Terima kasih, Dr. Raisa.
Saudara-saudara, hari ini kami akan melaporkan kembali.
Tentang update data kinerja kesehatan.
Yang kami himpun dari kemarin pukul 12.00.
Sampai dengan hari ini pukul 12.00 waktu Indonesia bagian Barat.
Dari seluruh laboratorium jejaring.
Untuk pemeriksaan COVID-19 yang real time PCR.
Maupun laboratorium yang menggunakan TCM.
Data ini kita himpun dalam satu sistem.
Yang kita sebut dengan all record.
Data inilah yang kemudian nanti akan kita verifikasi ulang.
Dan kemudian kita koordinasikan dengan daerah.
Terkait dengan ketepatannya.
Hari ini spesimen yang telah diperiksa.
Sebanyak 22.992 spesimen.
Sehingga total yang sudah kita lakukan pemeriksaan.
Dari hasil pemeriksaan tersebut,
Kita dapatkan jumlah kasus konfirmasi positif baru.
sehingga total positif sekarang menjadi enam puluh dua satu ratus empat puluh dua
Kalau kita lihat sebaran dari kasus positif yang kita dapatkan.
Maka kita lihat bahwa provinsi.
Jawa Timur hari ini masih melaporkan cukup tinggi.
Sebanyak 413 kasus baru dengan 100 sembuh.
Kemudian DKI Jakarta 223 kasus baru dengan 268 sembuh.
Sulawesi Selatan 195 kasus baru dengan 41 sembuh.
Jawa Tengah 110 kasus baru dengan 50 sembuh.
Dan Bali 91 kasus baru.
24 sembuh.
Ada 20 provinsi yang hari ini melaporkan penambahan kasus.
Kurang dari 10.
Bahkan ada 6 provinsi yang hari ini melaporkan.
Tidak ada penambahan kasus sama sekali.
Bahkan beberapa provinsi melaporkan kasus sembuh lebih banyak.
Dibanding dengan kasus baru yang dilaporkan.
Saudara-saudara, penambahan 1.447 kasus baru ini.
Tidak dimaknai bahwa seluruhnya masuk ke rumah sakit.
karena sebagian besar kasus sembuh yang dilaporkan ini
Besar kasus ini didapatkan dari hasil kontak tracing.
Terhadap kasus positif yang kita rawat dan kita temukan.
Kemudian kita lakukan pemeriksaan spesimen secara lebih masif.
Kita bisa melihat bahwa sampai dengan hari ini tingkat
Penggunaan tempat tidur di rumah sakit.
Untuk penderita COVID-19 ini hanya terisi 53,50%.
Artinya kita kurang lebih masih punya separuh kapasitas tempat tidur lain yang belum diisi.
Saudara-saudara, gambaran ini menunjukkan bahwa kasus baru yang kita dapatkan dalam beberapa hari terakhir.
Bahkan dalam 2 minggu terakhir dari pengetahuan kami,
Sebagian besar kita temukan kasus dengan keluhan klinis yang minimalis.
Yang tidak menggambarkan adanya indikasi untuk dirawat di rumah sakit.
Sehingga kita memberikan arahan kepada yang bersangkutan untuk melaksanakan isolasi secara mandiri.
Inilah yang kemudian menjadi penting.
Karena kepatuhan dan kedisiplinan dalam melaksanakan isolasi akan sangat berpengaruh terhadap penularan kasus yang baru.
Saudara-saudara, sampai dengan hari ini.
kasus sembuh yang terjadi
Yang sudah kita dapatkan adalah 651 kasus sembuh yang baru.
Sehingga total yang sembuh menjadi 28.219 orang.
Dilaporkan untuk kasus meninggal 53 orang, sehingga total meninggal menjadi 3.089 orang.
Sampai dengan saat ini sudah 453 kabupaten kota yang dilaporkan terdampak.
Artinya kita temukan kasus di 354 kabupaten kota.
Tidak seluruhnya kasus baru, ini juga kasus-kasus yang lama.
Karena ada beberapa provinsi dalam beberapa hari terakhir ini tidak ditemukan kasus baru.
Kita masih melakukan pemantauan terhadap ODP sebanyak 38.890 orang.
Dan pengawasan secara ketat terhadap pasien.
Pasien dalam pengawasan sebanyak 14.205 orang.
Saudara-saudara, gambaran-gambaran ini meyakinkan kita.
Bahwa aktivitas yang dilaksanakan untuk mencapai produktivitas kembali.
Di beberapa daerah masih beresiko.
Ini disebabkan karena ketidakdisiplinan dalam menerapkan protokol kesehatan.
Sekali lagi, aktivitas untuk produktif kita perlukan.
Namun mempersyaratkan aman dari COVID-19.
Dan ini bisa kita capai manakala kemudian kita disiplin.
Dan ketat menjalankan protokol kesehatan.
Menjaga jarak, menggunakan masker dengan benar.
Dan mencuci tangan dengan menggunakan sabun.
Ini prasarat utama kalau kita.
Ingin aman dari COVID-19.

Saudara, sekali lagi kami mengingatkan.
Bahwa penularan dari hari ke hari yang masih kita temukan.
Adalah gambaran dari masih adanya orang yang membawa virus ini.
Namun dia tidak mampu melindungi orang lain.
Karena tidak menggunakan masker, karena tidak menjaga jarak.
Dan masih ada orang lain yang sehat yang rentan.
Tertular karena tidak menggunakan masker.
Karena tidak menjaga jarak.
Dan tidak mencuci tangan secara sering dengan menggunakan sabun.
Ini titik lemah yang selalu terjadi.
Dan inilah yang menyebabkan dari hari ke hari kasus saja.
Masih saja terjadi.
Saudara-saudara, mari kita yakini bersama dengan komitmen bersama.
Terus menerus bergotong royong.
Saling mengingatkan untuk menjalankan protokol.

Cara inilah yang memungkinkan kita untuk bisa memutuskan rantai penularan ini.
Sudah cukup banyak provinsi yang mulai terkendali.
Dan masih ada beberapa yang memang belum terkendali.
Sudah barang tentu gugus tugas daerah akan mampu memetakan.
Secara lebih detail pada tingkat kabupaten kota.
Dan gugus tugas kabupaten kota akan bisa memetakan lebih detail lagi.
Pada tingkat kecamatan.